Pengakuan para tersangka pemerkosaan yang terjadi di Bengkulu cukup mengejutkan, mereka mengaku di bawah pengaruh alkohol.
Lalu bagaimana sebenarnya aturan peredaran minuman keras yang diterapkan di Provinsi Bengkulu?
Kita telah terhubung melalui sambungan telepon dengan Gubernur Bengkulu, Ridwan Mukti.
Selamat siang, Pak Gubernur.
Ya, Pak Gubernur, sebenarnya adakah aturan yang jelas untuk melarang atau menjual tuak secara bebas di wilayah Anda?
Yang jelas bahwa seluruh dalam bentuk minuman keras tentunya dilarang beredar di wilayah Provinsi Bengkulu.
Dan lagi tuak bukan merupakan minuman masyarakat setempat.
Masyarakat Bengkulu tidak memiliki tradisi minum tuak.
Akibat maraknya miras dan narkoba 10 tahun terakhir ini yang masuk hingga ke desa-desa.
Tuak jadi minuman pilihan dan digandrungi karena
Kantong para pecandu narkoba tersebut mulai menipis.
Miras termasuk tuak dilarang dikonsumsi dan dilarang beredar di Bengkulu.
Pesta malam dan narkoba merebak di desa-desa, itulah yang menjadi pemicunya.
Tapi nyatanya Pak Ridwan, seperti yang Anda katakan 10 tahun terakhir tuak dan juga narkoba terus beredar.
Dan kasus Yuyun ini akhirnya membuat masyarakat sadar dan terus mendesak.
Agar peredaran minuman keras di Bengkulu ini segera dihabiskan, dikurangi begitu.
Apa kemudian rencana yang akan dilakukan oleh pemerintah daerah, Pak, supaya mengurangi peredaran minuman keras ini?
Yang jelas dalam waktu dekat ini tentunya kami akan memberantas dan operasi besar-besaran secara gabungan.
Terhadap peredaran dan pengkonsumsi miras, tuak, dan narkoba.

Yang merupakan pen-trigger yang menjadikan masyarakat atau anak-anak muda jadi ikut jadi terus untuk mabuk-mabukan.
Dan tentunya kejadian seperti hal kasus Yuyun ini merupakan kejadian yang sangat prihatin bagi kami.
Juga sebagai gubernur mengutuk perbuatan keji tersebut.
Kejadian tentunya yang terjadi di awal bulan April kemarin.
Yang tentunya daerah tersebut daerah betul-betul berbatasan dengan Sumatera.
Selatan, di ujung timur Provinsi Bengkulu.
Dan juga di daerah tersebut memang sering terjadi tindakan kriminal.
Penodongan, pembunuhan, ya, pesta minuman keras dan narkoba.
Dan ini juga akan menjadi tugas berat bagi kami.
Namun kami akan berupaya bersama dengan aparatur penegak hukum.
Nanti akan melakukan operasi besar-besaran untuk menyelesaikan persoalan yang ada di wilayah Provinsi Bengkulu.
Tidak hanya di wilayah yang terjadi di Padang Ulak Tanding, Kabupaten Rejang Lebong.
Kira-kira seperti itu.
Operasi besar-besaran dan juga akan melakukan banyak hal begitu ya Pak untuk memberantas peredaran minuman keras.
Yang salah satunya menyebabkan kasus Yuyun ini.
Tapi kalau kemudian kita bicara kasus Yuyun, Pak, saat ini sidang sudah berjalan.
Kemudian salah satu tuntutan yang diberikan kepada para terdakwa.
Adalah 10 tahun penjara.
Kalau pemerintah daerah melihatnya, apakah tuntutan ini cukup untuk membuat masyarakat jerat?
Tidak melakukan hal seperti ini lagi?
Kami melihat secara pribadi tentunya kasus ini dengan tuntutan yang terlalu ringan.
Jadi kami ingin juga untuk melakukan upaya advokasi.
Sekaligus juga mempelototi proses peradilan yang terjadi.
Apabila nanti keputusan dari hakim tentunya memberi keputusan ringan.
Tentunya kita masih memiliki kekuatan-kekuatan untuk class action.
Mengajukan banding nantinya.
Supaya pelaku-pelaku kekejian ini tentunya dapat diberikan hukuman yang terberat kira-kira.
Baik, terima kasih Pak Gubernur telah bergabung bersama CNN Indonesia News Report kali ini.